Pohon besar di ruas Jalan Sukawayana, Kabupaten Sukabumi tumbang dan menimpa pengendara motor yang melintas.
Pohon dengan tinggi 5 meter menimpa Nurlela dan Maryati yang sedang berboncengan.
Sementara dua korban lainnya kini dirawat di rumah sakit setelah menderita patah tulang.
Satu buah pohon cukup besar menimpa dua pengendara motor.
Informasi untuk korban sudah dievakuasi ke Rumah Sakit Pelabuhan Ratu dengan catatan dua orang korban terjadi patah tulang.
Dan dua korban berdasarkan informasi dari pihak rumah sakit dinyatakan meninggal dunia.
Pohon tumbang juga menimpa mobil bak terbuka yang berisikan 3 penumpang.
Tim gabungan Polres Sukabumi, Basarnas, dan BPBD Kabupaten Sukabumi kemudian mengevakuasi ketiga korban yang terjepit.
Di dalam mobil. Proses evakuasi memakan waktu hampir 2 jam karena tim.

Satu seorang wanita dan dua orang laki-laki, yang satu anak kecil. Sebelumnya, pohon tumbang juga menewaskan dua pengendara motor di Kecamatan Cikakak, Kabupaten Sukabumi pada Minggu siang.
Adapun di Cawang, Jakarta Timur, Minggu sore pohon tumbang menimpa mobil travel yang tengah melintas.
Pohon juga menutup akses keluar tol, membuat sejumlah kendaraan terpaksa berhenti.
Petugas Jasa Marga kemudian memotong pohon jenis trembesi dengan tinggi sekitar 4 meter tersebut.
Angin kenceng nggak?
Nggak ada, nggak.
Kencang.
Jatuh aja gitu?
Tahu-tahu jatuh aja nih.
Tahu-tahu jatuh aja.
Untuk menghindari kemacetan panjang, akses keluar tol kemudian dibuka satu jalur sambil menunggu pohon selesai dipindahkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.